Setelah sukses menjadi tuan rumah kejuaraan dunia panjat tebing IFSC World Cup September 2022 lalu,
Jakarta kembali terpilih menjadi tuan rumah untuk ajang yang sama.
SC World Cup seri ketiga tahun 2023 digelar di kawasan Gelora Bung Karno pada 6 dan 7 Mei 2023 mendatang.
4 hari jelang babak kualifikasi.
IFSC World Cup Seri Jakarta yang digelar Sabtu 6 Mei nanti.
Wall climbing setinggi 15 meter sudah berdiri di Kompleks Gelora Bung Karno.
Tepatnya di depan lapangan baseball Senayan.
Di IFSC World Cup kali ini hanya ada satu nomor yang dipertandingkan, yaitu kategori speed.
Yang akan diikuti oleh puluhan atlet putra dan putri dari sedikitnya 16 negara peserta.
Federasi Panjat Tebing Indonesia FPTI tengah mempersiapkan sarana dan prasarana pendukung lainnya.
Tanggal 3 besok mulai instalasi di venue.
Kalau hari ini kan masih wall climbingnya saja sama papan pemanasannya.
Kalau mulai besok sudah diinstalasi untuk beberapa sarana pendukung ya, mulai dari spektator penonton.
Terus tenda-tenda segala macam.
Dan kalau kapasitasnya banyak ya, bisa 500 orang bisa nonton dan ini gratis, free.
Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo optimistis tim nasional panjat tebing Indonesia.
Dapat meraih hasil maksimal saat berlaga di IFSC Jakarta akhir pekan nanti.
Persiapan tim ya alhamdulillah kita sudah world record.
Jadi harusnya hasil dari tim Indonesia pun yang di series Jakarta nanti itu akan memberikan prestasi yang sangat baik.
Ya, di IFSC World Cup Series Seoul, Korea Selatan akhir April lalu,
Pemanjat Indonesia Veddriq Leonardo memecahkan rekor dunia sekaligus menjadi manusia tercepat di dunia.
Yang mampu memanjat dalam waktu 4,90 detik saja.
Tak hanya itu, Veddriq juga meraih satu medali emas di ajang ini.
Sementara pemanjat speed putri Desak Made Rita Kusumadewi meraih medali perunggu.
Mahardika Utama, Andika Suramanto, Jakarta.